Kita beralih ke informasi lainnya.
Senin sore pesawat Lion Air mengalami pecah ban saat mendarat di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Ya, meski tidak ada korban jiwa dalam insiden ini, landasan pacu sisi utara bandara sempat ditutup sementara.
Pesawat jenis Boeing 737-900 yang terbang dari Solo ini pecah dua ban di sebelah kanannya. Iya, nggak
Satu ban pecah saat mendarat dan satu lagi pecah saat pesawat berjalan menuju area parkir.
Akibatnya, badan pesawat terhenti di area taxiway.
Untuk proses evakuasi penumpang dan juga pembersihan serpihan pecahan ban, maka runway utara ditutup untuk sementara.